Hai, salam kenal. Aduh, seneng banget kalau misalnya mengikuti.
Materi saja, tapi isi otaknya dan keluarganya juga tetap terjaga gitu.